Memangnya kamu bisa bantu saya?
Dengan senang hati.
Mesin cuci di rumah saya rusak.
Pengeringnya nggak jalan.
Bantu saya beliin mesin cuci yang baru.
Saya nggak mungkin gantiin Aos kayak gini. Saya jadi nggak bisa ngontrol jalur angkot. Kita perlu orang buat gantiin Aos. Coba aja tanyain Eme.
Usep, Didan atau Jack. Cirebon, Cirebon, Cirebon, Cirebon. Ada yang masih mau kerja di terminal atau enggak?
Bagian yang nelpon mah biasanya encuy.
Jangan, kamu aja.
Men, kamu mau balik kerja di terminal?
Saya maunya.
Kerja di tempat yang lebih aman aja.
Emen gak mau.
Katanya dia maunya kerja di tempat yang lebih aman aja.
Telepon yang lain.
Kalau udah dapat, baru lapor saya.
Semarang, Semarang, Semarang.
Dan kamu mau balik kerja di terminal?
Enggak, Tang, terima kasih.
Saya udah ada kerjaan lain.
Jualan bakso cuangki.
Mudah-mudahan bakso cuanki kamu setiap hari laris.
Cai, kamu mau balik kerja di terminal?
Saya udah balik kerja di salon.
Alhamdulillah kalau udah ada kerja lagi mah.
Saya coba tawarin ke yang lain.
Sep, kamu mau balik kerja di terminal?
Waduh, temen ada yang ngajak usaha bareng buka cucian motor.
Udah saya iyain.
Gak apa-apa, Sep.
Mudah-mudahan cucian motornya cepat buka.
Terima kasih, Tang.
Tang, Ya. Kebetulan.
Menelepon. Saya pusing, nganggur.
Istri marah-marah.
Terus saya kira.
Kira bisa balik kerja di
Terminal atau enggak? Semarang, Semarang, Semarang. Cirebon, Cirebon, Cirebon. Semarang. Cirebon. Semarang, Semarang, Semarang. Cirebon, Cirebon, Cirebon. Yang
Mau balik lagi kerja di sini?
terusin aja nanti aku telepon lagi
Ke sini. Kang Cecep, Kang Murad. A, sebentar. Bilang ke Aos, dia udah.
Parkir lagi. Alhamdulillah. Nanti saya kabarin dia. Ingetin.
Dia keadaan di parkiran sewaktu-waktu bisa nggak aman. Iya. Eh, sini. Kamu yang mengajukan diri sendiri buat jadi bos.
Teman-teman harus ada pemimpin supaya kalau ada masalah.
Pengeringnya nggak jalan. Bantu saya beliin mesin.
Halo? Endah, barusan aku lihat kamu lagi nyapu di jalan. Iya, kamu lagi di mana? Di angkot.
Lewat, tapi sekarang udah agak jauh. Aku lagi bakti sosial. Ya udah, terus.
Ya Pak, siang ini kami kirim ke rumah. Ya. Ya, Kang. Nanti mesin cucinya diantar.
Kerjaan udah beres semua. Tinggal nyetrika, pakaiannya masih dijemur, belum kering, lama.
Kan pengering mesin cucinya rusak.
Kang Mus udah beli mesin cuci yang baru.
mau dikirim dari toko
Mau dikirim dari toko.
Tadi waktu saya datang nggak ada siapa-siapa.
Gak ada uang kecil, Om?
Kembaliannya receh nggak apa-apa?
tidak ada om
Ke depan, Om.
Tadi kamu udah naik boncengan motor saya.
Kenapa turun lagi?
Bukan turun lagi.
Saya dipiting dari belakang.
Saya malah ketinggalan.
Terus kamu dihajar?
Kalau saya lihat.
Pasti belain kamu.
Halo?
kita busur di sini
Tadi Kang Cecep ke sini.
Katanya kamu udah bisa parkir lagi.
Oke, Tang, saya mau langsung ke parkiran.
Tadi Kang Cecep pesan.
Saya disuruh ngingetin kamu.
Keadaan di parkiran.
Sewaktu waktu bisa nggak aman.
Iya, Tang. Bismillah aja.
Mudah-mudahan gak akan ada apa-apa.
Bukan cari masalah.
Saya lagi sama teman-teman.
Tadi saya lagi nggak ada di parkiran.
Lagi cari tambahan orang.
Buat jadi tukang parkir.
Barusan teman-teman cerita.
Tadi katanya ada dua orang yang datang.
Usir kita dari parkiran.
Ya, gak usah khawatir.
Terus saya sama teman-teman gimana?
Standby dulu aja.
Kita disuruh standby dulu aja.
Aku mau berangkat kuliah.
Tapi mau mampir dulu ke parkiran.
Mau ketemu kamu.
Jangan ke parkiran.
Atau jangan kangen.
Jangan ke parkiran.
Aku lagi nggak di sana.
Aku lagi kumpul sama teman-teman tukang parkir.
Hari ini mendadak harus berhenti parkir dulu.
Kata Kang Yayat.
Sampai kapan gak parkirnya?
Aku sama teman-teman disuruh standby dulu.
Terus kapan kita ketemunya?
Aku kamu suruh standby dulu.
Hmm, bukan gitu.
Hari ini nggak bisa.
Mungkin besok.
Terus, terus, terus. Terus. Terus. Ya cukup.
Waktu saya datang.
Tadi kamu nggak ada.